Tim Piala Davis Indonesia tetap bertahan di grup 2 zona Asia Oceania setelah mengalahkan Sri Lanka dengan skor telak 5-0 di lapangan tenis Manahan Solo, Jawa Tengah, Minggu siang.
Hasil pertandingan ini juga membuat tim Sri Lanka tersingkir dan masuk grup 3 Asia Oceania untuk kompetisi tenis beregu putra ini pada tahun depan.
Pada Piala Davis tahun ini, Indonesia.
yang dipertandingkan setelah petenis tunggal terakhir diturunkan david agung susanto berhasil mengalahkan petenis sri lanka yashita del silva dengan dua set yakni enam tiga dan enam satu
Partai yang dipertandingkan setelah petenis tunggal terakhir diturunkan David Agung Susanto berhasil mengalahkan petenis Sri Lanka Yasita Del Silva dengan dua set yakni 6-3 dan 6-1.
Pada pertandingan sebelumnya, Aditya Hari Sasongko juga berhasil mengalahkan Nishangga Nadaraja dengan dua set yakni 6-0 dan 6-1.
Pada hari sebelumnya, ganda Indonesia Christopher Rungkat, Suhu Wahyu Trijati menang atas ganda Sri Lanka Harshana Godamannan Yashita Del Silva 3 set 6-2, 6-3, dan 6-0.
Sedangkan pada hari pertama, David Agung Susanto mengalahkan Harshana Goldmanan dengan skor 6-4, 6-4, dan 6-4.
Dan tunggal kedua Christopher Rungkat menang lawan Yashita Del Silva 6-2, 6-0, dan 6-2.
Kapten tim Piala Davis Indonesia Andrian Raturandang mengatakan kemenangan ini berkat disiplin, kerja keras, dan motivasi tinggi para pemain. Observe ya bahwa waktu kita main di Hong Kong itu uji coba ada.
Keseluruhan saya gembira bahwa kita bisa complete seperti yang memang saya mau bahwa kita menang.
Saya terima kasih buat David juga pada hari ini menuntaskan untuk jadi 5-0.
Dia tetap fokus, saya bilang sama dia harus fokus, jangan main, jangan ada kasih kesempatan.
Karena ini buat dia sendiri untuk membuktikan bahwa dia bisa.
Karena selama ini orang berpikir David tidak bisa melakukan segala sesuatu di kancah.
Sementara tim Davis Sri Lanka.
Mengatakan para pemain Indonesia memang lebih matang dalam permainan di lapangan.
Already decided, and it was just to, I think, get the experience and enjoy the matches which we.
Get in group two.
It was really competitive, and as my first singles tie, so I hope I gain some experience and I hope it will help me in the future.
Kemenangan Indonesia 5-0 atas Sri Lanka ini diharapkan bisa menandai kebangkitan.
Kembali Piala Davis mendatang.
Saat ini, Indonesia memiliki dua pemain yang masuk peringkat dunia International Tennis Federation atau ITF.
Yaitu Christopher Rungkat di nomor 605 dan David Agung Susanto nomor 900.